Yang ada catatan tadi Pak, kami sahkan ya. Kecuali yang ada catatannya tadi.
Acaranya nanti pemeriksaan persidangan, mendengar keterangan jawaban, mendengar jawaban KPU termohon, keterangan Bawaslu dan keterangan pihak terkait.
Para pihak supaya hadir tanpa kami panggil, karena ini sudah merupakan pemberitahuan resmi.
Kemudian untuk Banten, kami akan skorsing 10 menit boleh keluar.
Untuk yang Sumatera Barat, silahkan tinggal di tempat, termasuk pihak terkait dan KPU termasuk Bawaslu.
Sebelum perkara Banten beralih ke Sumatera Barat, mohon penjelasan.
Sepanjang yang kami ketahui dari permohonan, yang pertama seperti permohonan Partai Demokrat.
Itu yang mengajukan permohonan adalah partai, dalam hal ini ditandatangani oleh ketua umum dan sekjen.
Kemudian P3 juga demikian, ditandai ketua umum dan sekjen.
Pengetahuan kami tidak ada.
Terserah Bapak nanti merespon itu kok sampaikan.
Itu kan satu kesatuan dengan penilaian mahkamah dan juga masing-masing punya jawaban dan keterangan nanti.
Ya, kok bisa diregister itu pertanyaan saya.
Loh, pengadilan tidak boleh menolak perkara, Pak.
Jangan mempersoalkan bisa diregister.
Perkara yang kami tangani memang itu pemohonnya adalah pemohon perseorangan.
Yang telah mendapat persetujuan tertulis dari DPP partai.
Dan permohonan tertulis itu kami lampirkan pada saat mendaftar.
Jangan-jangan ada Bapak buru-buru menilai.
Terkait dengan bukti tambahan yang mulia.
Kemarin kan kita memasukkan bukti tambahan.
Itu disampaikan oleh panitera pada saat persidangan saja disampaikan.
Permohonan di MK ini hampir 300-an ya.
Sehingga akumulasi bukti-bukti itu ada juga yang mungkin diverifikasi.
Yang belum akan kami sahkan pada sidang berikutnya.
Pada saat nanti jawaban KPU dan keterangan Bawaslu serta keterangan pihak terkait.
Bisa double check, kalau tidak masuk kan Bapak bisa keberatan nanti di persidangan ini.
Nah, mungkin kami yang alpa atau yang lalai kan bisa.
Tapi sepanjang hari ini belum disahkan dan sudah masuk.
Nah, mungkin memang belum selesai verifikasinya.
Dan karena kami juga masih punya waktu untuk mengesahkannya di sidang berikutnya, Pak.
Sehingga memang dicadangkan untuk dibagi begitu.
Berarti untuk bukti DPRD Kota Tangerang Dapil 1 hari ini belum bisa disahkan ya?
Yang belum kami sahkan tadi, yang ada masalah tadi, yang kami sahkan, yang kami sebut nomornya tadi, Pak.
Kecuali yang ada miss tadi.
Itu kan tidak kami sahkan, kan itu bermasalah.
Kalau sudah Bapak clearkan nanti atau Bapak ganti.
Oleh tim kami sudah oke, ya kami akan sahkan di sidang berikutnya.
Tadi ditanya kenapa, karena tadi pada saat pengesahan untuk bukti permohon perkara 189.
Itu dari perkara yang ada hanya untuk Dapil Banten 2 DPR RI.
Sedangkan untuk dapil 1 Kota Tangerang itu tadi belum dibacakan yang mulia.
Terkait dengan permohonan perseorangan di Tangerang Selatan tadi untuk 7 perkara.
Mohon izin kami bisa insage untuk melihat surat persetujuan dari pimpinan partai.
Kalau itu bagian dari bukti silakan.
Kalau itu bagian dari syarat, Bapak nggak bisa.
Bapak kan sudah mengupload apa?
Mengunduh apa yang sudah di WA, di publish di web.
Tapi kalau itu bagian dari bukti, kami silakan Bapak ajukan.
Ada tidak, nanti Bapak bisa koordinasi dengan kepanitraan kami, dengan PP kami.
Bukti yang dimaksud perseorangan izin dari ketujuh permohonan itu adalah ada di bukti atau itu lampiran permohonan, itu harus clear, Pak.
Juga hati-hati di dalam menilai itu.
Apakah ini bagian dari syarat atau ini bagian dari bukti?
Yang penting jelas insaganya di jam kerja yang kemudian obyek insaganya clear.
Jadi sebatas mau melihat berkaitan dengan izin dari partai, berkaitan dengan perseorangan perkara dari Tangsel yang 7 permohonan itu.
Sekali lagi yang mulia, Mulia masih pemohon. Ya.
Yang mulia, terkait dengan tadi bukti yang kami dapatkan untuk penyerahan berkas yang kata yang mulia tadi disampaikan, perbaikan kami melewati dari batas waktu.
Nah, bagaimana cara kami untuk menyampaikan bukti nomor antrian itu yang mulia untuk menyatakan bahwa kami ini tidak melewati batas waktu.
Ya, ya, nanti kami juga ini kan akan bekerja untuk apa?
Tapi di catatan yang ada di kami berdasarkan jejak digital, Pak, bahwa masa perbaikan Bapak itu kan selesainya mestinya di jam 1 lewat 13 itu.
Ya kan, tapi Bapak baru menyerahkan di 17.
01. Nah, kami kan daftar antriannya itu sehari sebelumnya, Pak. Tadi sudah disampaikan.
Apakah diizinkan kami menyampaikan surat yang mulia?
Boleh, Bapak boleh mau bersurat boleh.
Tapi seharusnya Pak, kalau itu memang ambilan itu belum lewat waktu.
Maka yang kami terima perbaikan itu pun juga tidak akan lewat waktu karena akan nuk itu Pak, pengambilan nomor itu.
Itu akan kemudian menjawab kapan Bapak datang dan kemudian permohonan itu perbaikan itu diserahkan.
Nggak akan tertukar, Pak.
Ya, tapi di kami jamnya beda, yang mulia.
Kami terbuka untuk mempertimbangkan kalau itu memang ada kelalaian di petugas kami kan kami juga.
Tapi kami yang ada, pakem kami adalah pengambilan NUK akan inline dengan maksimal tenggang waktu penyerahan naskah perbaikannya.
Oke, tapi kami diizinkan untuk sampaikan bukti kami yang mulia ya.
Supaya tidak ada dusta di antara kita, terutama antara kami dengan Pak Hasim beserta timnya.
Di EDKP 3 itu jelas tercantum surat persetujuan gugatan ke Mahkamah Konstitusi. Kami serahkan 4 rangkap.
Jadi itu memang bukan bukti, tapi daftar kelengkapan pengajuan permohonan pemohon.
Berkas bukti yang bisa dipelajari oleh lawan.
Kalau permohonan tidak bisa karena sudah.
Baik, jadi silahkan yang dari Banten boleh keluar, yang dari Sumatera Barat.
Lebih permanen itu. Tapi kalau substitusi itu hanya sekali sidang, Pak. Ya.
Mewakili prinsipal untuk menyampaikan.
Ketika besok sidang lagi agendanya adalah menerima jawaban termohon, surat kuasa harus diganti lagi.
Dengan agenda mendengarkan atau menerima jawaban termohon dan pihak terkait.
Setiap sidang Bapak harus membuat surat kuasa substitusi.
Nah, oleh karena itu kalau memang ada kesepakatan 1320-nya, ya sudah tuangkan saja dalam.
Jadi diskorsi 10 menit ya untuk yang dari Banten. Terima kasih.
Sebentar, untuk SKK kami serahkan di hadapan sidang atau ke bawah yang mulia untuk surat kuasa.
Termasuk yang ingin mempelajari Insage ya Pak ya. Baik, terima kasih yang.
Baik, sidang diskorsing kira-kira 10 menit. Terima kasih. Hadirin dimohon berdiri. Yang Mulia.
Majelis Hakim Konstitusi meninggalkan ruang.
Hadirin disilahkan duduk kembali.